Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Penularan virus COVID-19 mulai mengancam lingkungan unit terkecil, yaitu lingkungan keluarga.
Sejumlah kota sudah menunjukkan adanya ancaman COVID-19 dari klaster keluarga.
Berdasarkan hasil penelitian dari Pandemic Talks,
Sejumlah kota menunjukkan adanya klaster keluarga.
Seperti Bogor, Bekasi, Yogyakarta, Semarang, dan Malang.
Firza Radiani, analis dari Pandemic Talks, menjelaskan.
Klaster keluarga bisa terjadi apabila salah satu anggota keluarga.
Terinfeksi COVID-19 lalu menularkan ke anggota keluarga lainnya.
Firza mengatakan aktivitas di luar rumah menjadi pemicu penyebaran pada klaster keluarga.
Seperti membiarkan anak-anak bermain di luar rumah tanpa menerapkan protokol kesehatan.
Kegiatan berkumpul bersama warga hingga melakukan liburan di lokasi yang ramai.
Lebih lanjut, Dr. Erlang Samudro juga menambahkan.
Klaster keluarga menjadi sangat berbahaya karena ada anggota keluarga.
Yang tidak menyadari dirinya terpapar COVID-19.
Orang tersebut lantas menyebarkannya kepada anggota keluarga.
Yang rentan terpapar seperti orang tua hingga anak-anak.
Dari 1.200 warga New York yang dirawat di rumah
Ternyata kemunculan klaster keluarga ini cukup banyak dan cukup signifikan.
Ini baru yang terdeteksi ya.
Jadi kayak di Bogor itu ada 48 klaster keluarga dengan 189 kasus.
Yang paling parah ada di Bekasi, 155 klaster keluarga.
Dan ada 437 kasus atau orang.
Di Jogja ada 9 klaster, Semarang.
Di Malang ada 10 klaster ini.